Pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang, Kiai Haji Salahuddin Wahid atau Gus Solah menolak pondok pesantren dijadikan tempat berkampanye calon presiden dan calon wakil presiden.
Gusola menyampaikan hal ini pada Senin pagi sebelum menyambut kedatangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Menurut Gus Solah, kedatangan Prabowo Sandi ini adalah bentuk silaturahmi dalam peringatan Hari Santri yang juga disebutnya sebagai Hari Resolusi Jihad.
Menjelang kedatangan Prabowo Sandi, keluarga besar pesantren Tebu Ireng menggelar rapat sepekan lalu.
Karena tidak ada hubungannya dengan kampanye, pihak pesantren bersedia menerima kunjungan Prabowo dan Sandiaga.
Sandiaga Uno sendiri mengatakan kedatangannya ke Ponpes Tebu Ireng bersama calon Presiden Prabowo Subianto hanya untuk bersilaturahmi di Hari Santri.
Saya perlu memberi penjelasan, kan pesantren dan lembaga pendidikan.
Tidak boleh menjadi tempat kampanye.
Nah, ini bukan kampanye, karena Pak Prabowo dan kawan-kawan ini akan menyelenggarakan peringatan Hari Resolusi Jihad yang jatuh pada 22 Oktober.
Nah, minggu lalu saya mengundang rapat keluarga. Ketuanya ini Pak Aying, Pak Hasim Karim.
Saya tanya kepada majelis keluarga.
Boleh nggak kita menerima Pak Prabowo silaturahim? Boleh, sejauh itu tidak kampanye.
Jadi bagaimana menjaga supaya itu tidak menjadi ajang kampanye.
Enggak sama sekali. Pak Prabowo dan saya datang ke sini sudah sangat berterima kasih.
Kita tidak ingin membebani Pak Kiai dengan persoalan politik praktis.
Karena pondok pesantren khususnya Tebu Ireng yang sangat fenomenal ini harus berada di atas semua golongan.